Mahalnya harga swab tes mandiri di Indonesia masih menjadi problem tersendiri dalam penanganan COVID-19.
Kebijakan pemerintah yang akhirnya menetapkan tarif batas atas untuk tes ini pun dinilai masih perlu banyak persiapan.
Pemerintah akhirnya menetapkan batasan harga tertinggi tes usap atau swab tes mandiri dengan metode PCR sebesar Rp900.000.
Plt Dirjen Pelayanan Kesehatan Kemenkes Abdul Kadir mengatakan,
Penetapan batasan itu diambil melalui hasil riset dan pembahasan Kemenkes dan BPKP di berbagai fasilitas layanan kesehatan.
Batas tertinggi biaya pengambilan swab dan pemeriksaan real time PCR mandiri.
Yang bisa kami pertanggungjawabkan untuk ditetapkan kepada masyarakat yaitu sebesar Rp900.000.
Jadi Rp900.000 ini termasuk biaya pengambilan swab, sekaligus juga dengan biaya pemeriksaan real time PCR-nya.
Keputusan Kemenkes ini.
Mendapat respon dari Meika Arista, seorang warga yang sebelumnya menggagas petisi di dunia maya.
Yang meminta pemerintah menurunkan harga swab mandiri.
Ia mengatakan petisi belum ditutup meski pemerintah telah menetapkan batasan.
Karena nominal Rp900.000 dinilai masih cukup tinggi.
Kami sih sepakat untuk meminta menurunkan lagi.
Jadi bukan 900.000, tapi kalau bisa lebih ditekan lagi.
Atau mengalokasikan anggaran dana COVID untuk penggratisan swab test.
Selama ini orang-orang yang akan melakukan perjalanan itu kan diwajibkan untuk ada rapid test.
Selain Meika, Perhimpunan Rumah Sakit Seluruh Indonesia atau PERSI juga merespons penetapan batas atas swab mandiri.
Persi beranggapan kebijakan ini akan berdampak pada rumah sakit swasta.
Hal ini dikatakan Ketua Kompartemen Bina Pembiayaan Pengurus Pusat Persi, Dr. Suwanta Sinarya.
Menurutnya ada beberapa komponen biaya dalam rangkaian tes usap.
Tetapi biaya 900.000 itu akan berpengaruh kepada rumah sakit swasta.
Kenapa? Karena bagaimana perhitungan depresiasi belanja modal rumah sakit swasta pada waktu membeli alat.
Nah, itu kan mesti dihitung. Ada.
Ada lifetime, ada jangka waktunya berapa lama, dan itu tentu dibebankan kepada konsumen.
Kemudian komponen biaya yang kedua adalah komponen biaya bahan habis pakai.
Kemarin kan dikembangkan sebesar 300.000 dari habis pakai.
Tinggal ditambahkan harusnya dengan biaya investasi alat depresiasi.
Ada komponen yang ketiga, biaya tenaga.
Tenaga dalam ini tenaga ahli.
Dari kawan-kawan dokter toh, dari IDI.
Nah, ini juga kan ada jasanya secara profesi.
Kan kita menghargai keprofesian gitu.
Dan yang keempat saat ini adalah biaya APD.
Meski mendukung kebijakan pemerintah, Persi juga beranggapan bahwa pemerintah perlu melakukan review.
Karena tidak seluruh rumah sakit di Indonesia sudah siap sepenuhnya.
Sabila Destu, Nugrah Endrianto, Jakarta.
Ya, pemerintah melalui Kementerian Kesehatan menetapkan batas harga tertinggi tes usap atau swab test sebesar Rp900.000.
Hal ini merespons keluhan masyarakat yang menganggap harga tes swab terlalu mahal dan berbeda-beda di tiap rumah sakit.
Namun apakah angka Rp900.000 ini justru akan menambah beban bagi rumah sakit sebagai penyedia layanan tes swab?
Dan jangan sampai harga yang diturunkan berdampak juga pada penurunan kualitas tes swab.
Kami akan berbincang dengan Dr. Gigi Ing Ikhsan Hanafi, Sekjen Asosiasi Rumah Sakit Swasta Indonesia.
Selamat malam, Dr. Iing.
Selamat malam, Mbak Eva.
Dok, pemerintah sudah menetapkan batas tertinggi tes swab mandiri sebesar Rp900.000. Tanggapan dari ARSI?
Baik, terima kasih. Selamat malam.
Kami dari Asosiasi Rumah Sakit Swasta.
Tentunya di masa pandemi ini kami ingin juga berkontribusi kepada negara ya dengan merawat pasien COVID ya.
Untuk pemeriksaan PCR yang sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Sebetulnya sebelumnya kami sudah mengajukan surat tanggal 10 September 2020 kepada Kemenkes.
Karena teman-teman kami di ARSI.
Sudah mencoba menghitung komponen komponen apa saja yang mengakibatkan harga PCR itu.
Jadi sebetulnya kami sebelumnya sudah mengajukan harga itu di 1,5 juta atau 1.500.000 dengan lama pemeriksaan itu selama 3 hari gitu loh.
Artinya ini angka Rp900.000 ini jauh di bawah angka 1,5 juta rupiah dari hitung-hitungan RC begitu ya?
Apa kemudian yang berbeda?
Apakah sudah ada komunikasi lanjutan setelah kemudian Kemenkes mengumumkan ada tarif batas atas untuk tes swab ini ke rekan-rekan pengelola layanan kesehatan?
Komunikasi kita lakukan dengan Kementerian Kesehatan.
Yang membedakan kami adalah tentunya kalau di swasta itu tadi investasi alat itu kita beli sendiri gitu ya.
Reagen kita beli.
Terus APD dan lain-lain.
Kita akan beda misalnya dengan rumah sakit pemerintah ataupun institusi apa namanya institusi lain lah gitu ya.
Di mana alatnya mungkin itu sumbangan atau mungkin itu anggaran dari APBN gitu. Institusi yang disupport oleh pemerintah begitu ya?
Tentunya beda gitu ya.
Kami harus beli alat, kami harus investasi ruangan, tekanan negatif.
SDM-nya juga kita tentunya bayar sendiri.
Itu yang mengakibatkan tentunya komponen komponennya akan berbeda dengan teman teman di pemerintahan gitu loh Pak.
Oke, tapi angkanya ini jauh sekali ya dok ya.
Kalau yang kemudian dokter katakan tadi kan yang diajukan angkanya adalah 1,5 juta rupiah.
Sementara pemerintah Rp900.000, bahkan ini pun kalau berdasarkan penelitian dari BPKP itu yang kemudian menjadi dasar.
Pemerintah akhirnya menetapkan angka Rp900.000.
Estimasi harga tes swab ini 439.000 sampai 797.000, dok.
Artinya ada perbedaan sekitar Rp600.000.
Apa kemudian, komponen apa kemudian yang membuat tes swab yang dilakukan oleh rumah sakit swasta ini jauh lebih mahal?
Ya itu tadi, saya bilang untuk alatnya kadang-kadang memang mereknya yang berbeda-beda ya.
Merek dari alat ini berbeda-beda.
Berikutnya lagi adalah kami harus mempersiapkan ruangan.
Ruangannya itu dengan desain tersendiri, di mana harus apa namanya.
Membutuhkan waktu yang cukup lama juga dan biayanya cukup besar gitu ya.
Kendala juga dengan reagen. Jadi kalau memang nanti pemerintah menetapkan harga.
Ini Rp900.000.
Juga bagaimana harga reagen ini bisa distandarisasi dan kami bisa mudah mendapatkan reagen ini.
Selama ini kami reagennya ini kosong sehingga kami terpaksa membeli reagen yang lebih mahal gitu loh Mbak.
Oke, artinya kalau kemudian nanti sudah ada surat ataupun ada ketetapan begitu, batas atas ini belum berlaku artinya ya dok ya, sampai saat ini ya?
Tentunya kalau memang sudah ada tertulis dari Kementerian Kesehatan nanti ya kita akhirnya mungkin kita ikuti ya, hanya saja tadi permohonan kami bagaimana reagen ini bisa tersedia banyak, juga harga juga bisa kompetitif gitu ya, dan lebih lagi tadi distandarisasi.
Kami juga mohon dibantu juga di backup misalnya.
Apa namanya BMHP, bahan medis habis pakai yang lainnya juga mungkin harga-harganya bisa lebih murah lagi gitu loh, sehingga kami juga bisa lebih efisien lagi gitu loh, Mbak.
Oke, kalau kemudian kita bedah begitu ya, apa saja komponen biaya yang ada dalam melakukan tes usap atau swab test ini, komponennya seperti apa, dok?
Tadi komponennya pertama alat ya Mbak ya, prestasi alat.
Ya, investasi alat itu tentunya nanti ada depresiasi alatnya juga gitu kan.
Berikutnya adalah reagen tadi ya, reagen.
Terus juga bahan medis habis pakainya.
Bahan medis habis pakainya juga yang dipakai juga kan banyak nih kan.
Petugas-petugas yang melakukan swab ini kan harus memakai APD gitu ya.
Harus perlengkapannya juga harus lengkap dan harus standar. Ini juga tidak mudah.
Berikutnya lagi di kondisi sekarang.
kita tidak mudah
Kita tidak mudah juga mencari tenaga-tenaga analis medis untuk membantu untuk pemeriksaan ini gitu.
Karena sekarang kan angka cakupan pemeriksaan itu kan cukup tinggi gitu ya, cukup tinggi. Malahan teman-teman di sini ya harus berusaha untuk lembur untuk memeriksa ini gitu loh.
Terus juga kita juga di samping tadi ada depresiasi, tentunya juga kadang-kadang dalam mengambil swab ini mungkin ada di rumah sakit tertentu.
Ada dokter spesialis yang melakukan itu, ada dokter umum, ada analis medis juga di situ.
Ini yang mengakibatkan variasi dan harganya agak berbeda gitu.
Oke, kalau kemudian kita bicara variasi dan harga agak berbeda.
Kalau kita tahu di pasar saat ini harga tes swab itu kan beragam ya dok ya.
Dari 1,5 mungkin dari sekitar 1 juta sampai kemudian 3 juta.
Tergantung pada.
Jangka waktu berapa lama kemudian hasil tes atau kesimpulan dari tes itu dikeluarkan begitu.
Apa kemudian yang membuat harganya ini sangat begitu variatif begitu dan cukup jauh dari harga 1 sampai 3 juta?
Kita pastikan dulu bahwa untuk pasien-pasien yang sedang dirawat, pasien-pasien COVID yang dirawat dengan jaminan.
Tentunya pemeriksaan swab ini gratis ya.
Ataupun mungkin dari tracing tracing tertentu juga yang dilakukan di puskesmas juga gratis sebetulnya.
Yang bayar ini adalah yang mandiri ya.
Yang mandiri gitu.
Yang mandiri yang datang ke rumah sakit ataupun ke beberapa laboratorium.
Nah ini sekarang itu permintaan itu cukup tinggi baik dari teman-teman yang dari perkantoran ataupun dari institusi.
Karena ingin mungkin di tempatnya itu aman gitu.
Jadi pemeriksaan itu cukup banyak sekali sehingga antrian pemeriksaan ini banyak.
Jadi sehingga kami ada yang mampu untuk melakukan swab ini hasilnya 3 hari, ada yang 5 hari gitu ya.
Nah, ini sehingga berbeda.
Dan kadang-kadang mungkin ya terpaksa ada yang kebutuhannya gitu ya.
Ada yang satu hari.
Nah, ini yang jadi berbeda.
Tadi kalau misalnya 900 ini mungkin di kami ya mungkin dengan 3 hari gitu loh.
Ya kalau satu hari ya ini mohon pertimbangan ke pemerintah untuk mempertimbangkan lagi harganya mungkin tidak.
Untuk satu hari.
Karena kami harus melemburkan nih tenaga-tenaga yang bekerja di laboratorium juga.
Oke, artinya ada komponen biaya tambahan begitu ya dengan kecepatan hasil kesimpulan dari tes swab itu sendiri.
Sebetulnya apa sih dok yang paling mahal?
Komponen biaya apa sih yang paling mahal dalam tes PCR ini?
Ya, komponennya ya tadi.
Kesetiaan.
Dan fasilitas yang harus kita siapkan gitu mbak.
Itu cukup cukup mahal sekali gitu loh.
Mahalnya di situ gitu.
Apalagi tadi mereknya dengan yang berbeda gitu.
Artinya kalau kemudian akhirnya pemerintah sudah mengeluarkan surat ataupun sudah mengeluarkan secara tertulis bahwa batas atas adalah 900 ribu rupiah.
Apa kemudian komponen-komponen yang apakah kemudian akan berbeda begitu, dok, dengan fasilitas yang kemudian
Dengan angka 1,5 sampai 3 juta?
Ya itu permohonan kami kalau untuk harga 900 tadi.
Makanya kami ingin untuk reagen ini juga terstandarisasi.
Sehingga kami bisa membeli reagen ini lebih murah.
Dan ketersediaan di pasar juga ada.
Itu yang harapan kami yang pertama.
Yang kedua juga mungkin BMHP ini bisa tersedia.
Dan mungkin harganya lebih murah lagi.
Sehingga kami bisa mengikuti apa yang dianjurkan oleh pemerintah.
Oke, Regen dan BMHP agar kemudian juga diatur juga ya.
Setelah kemudian ada aturan soal tarif batas atas tes PCR ini sendiri.
Kalau kemudian aturan sudah dikeluarkan.
Seberapa besar komitmen anggota dari RC sendiri untuk mengikuti aturan yang sudah ditetapkan ini?
Bagaimana kalau kemudian nanti misalkan.
Ada anggota RC yang dalam tanda kutip nakal dan tidak mengikuti aturan.
Kemudian masih menetapkan tarif yang di atas Rp900.000.
Ya, terima kasih.
Tentunya kami menghimbau agar rumah sakit-rumah sakit yang melakukan pemeriksaan PCR ini.
Untuk taat dengan himbauan pemerintah.
Sebetulnya kami tidak mampu untuk memberikan sanksi ya kepada rumah sakit itu.
Tapi saya yakin bahwa teman-teman di rumah sakit itu.
Saya yakin untuk mengikuti anjuran yang dilakukan pemerintah.
Karena tadi himbauan pemerintah, kita rumah sakit juga ingin memberikan pelayanan.
Dan membantu negara dalam kondisi pandemi seperti ini gitu.
Oke, tapi komentar dari anggota ARSI sendiri sejauh ini seperti apa?
Dengan wacana yang kemudian sudah diungkapkan oleh pemerintah?
Ya itu, kami berharap mungkin tadi masih ada peluang lagi mungkin ya untuk bisa.
Bisa berubah gitu loh, Mbak.
Sementara kita ikuti.
Oke, bisa berubah artinya dievaluasi kembali begitu angkanya.
Oke, baiklah kalau begitu.
Kita lihat sama-sama karena memang aturannya sudah dikemukakan.
Tapi kemudian masih belum bisa berlaku apabila belum ada aturan secara tertulis begitu ya, dok ya?
Baiklah, kita akan break dulu, Dok.
Kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Cnn Indonesia Prime News akan segera kembali.
Ya, saya masih bersama Sekjen Asosiasi Rumah Sakit Swasta Indonesia.
Dr. Gigi Iing Iksan Hanafi membahas aturan batas tertinggi tarif swab test.
Gambarannya seberapa besar sebetulnya animo masyarakat untuk melakukan swab test ini, dok?
Sebetulnya untuk di Jabodetabek ya, animonya cukup banyak sekali gitu ya.
Cukup banyak sekali.
Antrian itu cukup banyak.
Malahan di beberapa tempat itu ada keluarga yang ingin petugasnya datang ke rumah.
jadi kalau kita lihat
Harus periksa 10 orang, 5 orang, dan lain-lain.
Jadi artinya kesadaran masyarakat itu cukup tinggi gitu loh untuk pentingnya pemeriksaan ini.
Pemeriksaan swab ini sendiri ya, dok.
Apakah kemudian itu menjadi dasar fasilitas kesehatan ini menetapkan tarif-tarif terhadap swab test ini sendiri, dok?
Sebetulnya karena alatnya terbatas.
Mungkin petugas juga terbatas di sampel yang harus diperiksa ini cukup tinggi.
Mungkin nanti kalau misalnya dari lab lab pemerintah sudah tersedia cukup banyak.
Tentunya mungkin ini juga akan mempengaruhi.
Tapi ada beberapa tempat tertentu juga.
Ini kan dalam.
Dalam apa namanya, dalam pemeriksaan ini kan tergantung banyaknya sampel yang kita periksa ya gitu ya Mbak ya.
Ada rumah sakit tertentu yang mampu seharinya hanya 1.000 gitu ya.
Ada yang lebih dari itu gitu. Nah, ini juga sangat mempengaruhi sekali gitu.
Mempengaruhi kemudian penetapan tarifnya.
Banyak yang diperiksa tentunya cost-nya akan lebih kecil gitu ya.
Oke, dengan semakin banyak yang diperiksa justru kosnya akan lebih kecil sehingga tarifnya bisa lebih diturunkan begitu.
Iya, harusnya begitu.
Oke, tapi seberapa besar sebetulnya dukungan pemerintah terhadap permasalahan ini?
Artinya dengan keterbatasan fasilitas yang dialami oleh para pengelola fasilitas kesehatan ini, dok.
Tentunya dukungan dari pemerintah dipermudah untuk kami di rumah.
Sakit dalam melakukan perizinan untuk membuka lab PCR.
Itu merupakan dukungan yang kami ucapkan terima kasih gitu ya.
Sudah diberi fasilitas itu gitu loh, Pak.
Oke, tapi apakah kemudian ada dukungan lain yang sebetulnya diharapkan dari pemerintah?
Untuk bisa memperbanyak begitu ya melakukan swab test terhadap masyarakat.
Iya, tadi saya sudah katakan dari awal dukungan untuk swab ini ya tentunya tadi kami tetap memohon untuk reagen ini bisa lebih mudah.
Dicari di pasaran dan harganya kompetitif.
Ya juga tentunya kami juga berharap APD juga bisa lebih ekonomis lagi. Tapi memang yang sangat sulit.
Tidak mudah dicarikan untuk serta merta adalah SDM, Mbak.
Ini tenaga khusus ini tidak bisa sebulan dua bulan kita bisa mencetak SDM gitu ya.
Makanya mungkin ada di beberapa rumah sakit kita berusaha untuk pakai sistem robotik gitu ya.
Oke, itu yang menjadi masalah paling utama, begitu, dok?
Kita tunggu sama sama ya dok ya.
Bagaimana kemudian pemerintah akan mengeluarkan aturan yang pasti soal batas atas tarif swab test ini.
Terakhir dok, harapan ARSI terhadap pemerintah soal layanan swab test ini?
Iya, kami arti mendukung dalam memberikan pelayanan kepada pasien di era pandemi ini.
Tentunya kami di rumah sakit juga ingin berpartisipasi.
Ya salah satunya.
Adalah melakukan pemeriksaan swab ini.
Adapun harga yang sudah ditetapkan pemerintah Rp900.000.
Mudah mudahan kalau memang masih bisa dikoreksi, kami berharap itu bisa gitu.
Supaya membantu di teman-teman di rumah sakit swasta juga lebih berkemampuan nanti untuk melakukan pemeriksaan yang lebih banyak lagi gitu.
Berarti kan investasi teman-teman juga.
Apa namanya, banyak yang ingin berinvestasi kembali gitu untuk pemeriksaan ini.
Dan apabila memang ini tidak tercapai keinginan kami.
Kami tadi berharap bahwa pemerintah juga membantu untuk menstandarisasi reagen, BMHP.
Terus juga dipermudah nanti kalau memang kami harus membutuhkan alat-alat yang lebih canggih gitu ya.
Dan mungkin pajaknya juga bisa nol gitu loh.
Oke, artinya dengan adanya penetapan tarif tentunya ada insentif begitu ya.
Yang diharapkan diberikan oleh pemerintah untuk mendukung aturan ini.
Baiklah, Sekjen Asosiasi Rumah Sakit Swasta Indonesia, Dr. Gigi Iing Iksan Hanafi.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Prime News malam ini.
Selamat malam, dok.
Selamat malam Mbak Eva, terima kasih banyak, sehat selalu.
Sehat selalu, dok.
Ke informasi selanjutnya, salah satu strategi yang dijalankan Satuan Tugas Penanganan COVID-19 adalah kampanye 3M dengan tagline.
Ingat Pesan Ibu.
Tujuannya untuk mengubah perilaku masyarakat Indonesia selama pandemi berlangsung.
Kepala Bidang Perubahan Perilaku Satgas Penanganan COVID-19 Sonny Harry Budi Utomo.
Mengatakan masyarakat adalah ujung tombak penanganan COVID-19.
Menurut Sony, kampanye 3M dengan tagline Ingat Pesan Ibu ini didesain sebagai sebuah narasi sederhana.
Untuk mengubah perilaku masyarakat dengan rutin mencuci tangan, menggunakan masker dan menjaga jarak fisik sesuai anjuran kesehatan.
Pak Doni Monardo selaku Ketua Satgas juga berpikir penggunaan tagline ingat pesan ibu itu kan bagaimanapun juga kita semua terlahir dari seorang ibu.
Kata-kata ibu menjadi sangat penting.
Tidak ada satupun orang yang tidak punya ibu.
Dalam artian tidak pernah punya ibu.
Ibu menjadi salah satu orang yang paling didengar oleh siapa pun.
Sementara itu, juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito mengatakan,
Narasi dan komunikasi yang dibentuk harus efektif.
Yakni bagaimana menyampaikannya.
Termasuk penggunaan diksi yang tepat dan sederhana.
Serta siapa yang menyampaikan pesan tersebut.
Diharapkan sosok dan peran para ibu dalam mengkampanyekan gerakan 3M ini memberi dampak besar dalam mengubah perilaku masyarakat.
Apakah itu sukses atau tidak, kita jalankan dulu.
Kita pastikan kampanyenya dengan baik.
Kita laksanakan dengan seluruh gotong royong masyarakat.
Dan dengan seluruh partisipasi dari ibu-ibu yang bergabung di PKK seluruh Indonesia.
Dan ini merupakan gerakan masif agar betul-betul kita bisa melindungi seluruh rakyat.
Melalui peran ibu yang sangat penting yang kita hargai.
Wiku Adhisa Smito juga berpesan kepada masyarakat yang tidak percaya dengan COVID-19.
Bahwa penyakit ini benar-benar ada dan kenyataannya tidak ada orang yang kebal terhadapnya.
Protokol kesehatan tetap wajib dijalankan demi kebaikan bersama.
Berdasarkan data dari Badan Pusat Statistik Republik Indonesia,
Sejauh ini sudah menerapkan sanksi mendidik agar masyarakat yang melanggar menjadi jera.
Arman Helmi, Maranatha Tampu Bolon, Jakarta.